Sementara itu, karena dinilai tidak melaksanakan perintah penegakan protokol kesehatan.
Kapolda Metro Jaya Irjen Nana Sujana dan Kapolda Jawa Barat Irjen Rudi Sufahriyadi dicopot dari jabatannya.
Pencopotan kedua Kapolda tersebut disampaikan Kadiv Humas Polri Irjen Pol Argo Yuwono.
Dalam konferensi pers di Mabes Polri, Senin siang.
Posisi Kapolda Metro Jaya digantikan Irjen Pol Muhammad Fadil Imran.
Sedangkan jabatan Kapolda Jawa Barat digantikan Irjen Pol Ahmad Dofiri.
Ada dua Kapolda yang tidak melaksanakan perintah dalam menegakkan protokol kesehatan.
Maka diberikan sanksi berupa pencopotan, yaitu Kapolda Metro Jaya. Ya. Kemudian yang kedua adalah Kapolda Jawa Barat.
buntut pelanggaran protokol kesehatan
Protokol kesehatan yang terjadi di kawasan Petamburan, Jakarta Pusat.
Sejumlah pejabat kepolisian dimutasi dan untuk mengetahui informasi selengkapnya.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama dan juga produser lapangan Reza Ramadan di Jakarta.
Saya ke Dito terlebih dahulu di Polda Metro Jaya.
Dito, sebetulnya alasan polisi melakukan pencopotan Kapolda Metro Jaya dan Kapolda Jawa Barat apa?
Dan siapa saja yang dimutasi terkait protokol kesehatan yang dilanggar ini atau tidak ditegakkan dengan tegas?
Ya, halo, selamat sore.
Memang sudah mungkin sudah sangat jelas mengapa ada dua Kapolda sampai harus dicopot.
Memang pihak polisi sendiri sudah mengatakan bahwa mereka dicopot lantaran mereka gagal menegakkan protokol kesehatan di wilayahnya masing-masing.
Kita ketahui bahwa memang pada bulan ini sendiri terjadi sejumlah insiden di mana terjadi kerumunan massa yang cukup besar.
Di mana mereka juga tidak melaksanakan protokol kesehatan, tidak menjaga jarak minimal 1 meter.
Bahkan sebagian tidak menggunakan masker.
Nah, itu memang.
Menjadi risiko tersendiri.
Padahal memang dalam konferensi pers yang disampaikan oleh Mahfud MD, Menko Polhukam sendiri.
Mengatakan bahwa Indonesia sempat dipuji oleh pihak dari luar negeri untuk upayanya untuk mengatasi pandemi COVID-19 itu sendiri.
Tapi segala upaya tersebut yang selama 8 bulan sudah diperjuangkan.
Nyatanya dengan hanya sejumlah insiden saja dia mengatakan tercoreng dengan aksi atau kerumunan massa itu sendiri.
Dan hal ini dianggap sebagai sebuah kegagalan besar.
Dan bahkan juga dapat menyebabkan penyebaran.
COVID-19 itu sendiri, sehingga terkait hal ini.
Maka ada dua Kapolda yang memang dicopot oleh pihak kepolisian.
Dan hal itu juga disampaikan oleh Mahfud MD sendiri.
Nah, mungkin dapat saya informasikan juga bahwa tadi sempat siapa yang akan dipindahkan.
Nah, menurut telegram Kapolri nomor ST 32222 garis miring XI garis miring KEP.
Yang tertanggal 16 November itu mencopot Irjen Pol Nana Sujana sebagai Kapolda Metro Jaya dan juga.
Mencopot Kapolda Jawa Barat yaitu Irjen Rudi.
Mereka akan digantikan untuk kapol wilayah Jakarta sendiri.
Akan digantikan oleh Kapolda Jawa Timur yaitu Muhammad Fadil Imron.
Mungkin Muhammad Fadil Imran adalah mungkin barangkali bisa diingat sebelum masyarakat.
Adalah pada beberapa bulan yang lalu dia merupakan Kapolda Jawa Timur.
Yang pada saat itu melakukan pencopotan kepada salah satu Kapolsek yang tertangkap tertidur saat mengikuti rapat COVID-19.
Mungkin sikap-sikap dari itulah, sifat-sifat itulah yang mungkin dibutuhkan di Jakarta.
Sehingga memang dia dipilih oleh pihak Polri untuk melanjutkan tugas dari Irjen Pol Nana Sujana.
Terus kemudian untuk Jawa Barat Seret, Irjen Rudi Sufahriyadi akan digantikan oleh Irjen Ahmad Dofiri.
Yang saat ini atau sebelumnya menjabat sebagai asisten Kapolri dalam bidang logistik atau ASLOK.
Dito, apakah sudah ada keterangan tanggapan dari Kapolda Metro Jaya Nana Sujana?
Terkait dengan pencopotan statusnya ini?
Ya, terkait hal itu Aldi, memang kita bersama sejumlah wartawan lain saat ini masih berada di Kapolda Metro di
Di wilayah Polda Metro Jaya itu sendiri untuk mendapatkan informasi terbaru.
Dan terutama kita ingin meminta tanggapan dari Irjen Pol Nana Sujana setelah dilakukan mutasi hal ini sendiri.
Tapi memang sampai saat ini kami belum mendapatkan keterangan resmi dari yang bersangkutan.
Baik, kita tunggu keterangan lebih lanjut itu terkait dengan pencopotan dan juga mutasi dua Kapolda ini dari.
Polda Metro Jaya. Saya akan selanjutnya ke Reza Ramadan di Balai Kota, maksud saya di DPRD DKI Jakarta.
Reza, selamat sore. Apa tanggapan dari DPRD terkait kegiatan yang dilakukan?
Yang menyebabkan kerumunan dilakukan oleh ormas keagamaan beberapa hari lalu.
Ya, Aldi, kalau dari DPRD sendiri, DPRD dalam hal ini Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta Zita Anjani.
Mengatakan bahwa sanksi yang diberikan Pemprov DKI Jakarta kepada Rizik Sihab dan juga FPI dalam hal ini sebagai penyelenggara dalam hal ini.
Rizik Sihab penyelenggara dari pernikahan dan juga FPI dalam penyelenggara Maulid Nabi.
Dikatakan bahwa sanksi yang diberikan ini sudah tepat.
Hal ini karena memang Rizik Sihab dan juga FPI memang melakukan pelanggaran dalam hal ini pelanggaran PSBB transisi.
Namun Zita juga mengatakan bahwa fenomena ataupun kejadian kerumunan yang terjadi pada beberapa waktu lalu.
Ini adalah bentuk dari ketidakkonsistenan dari Pemprov DKI Jakarta dalam melakukan penegakan aturan.
Karena adanya tebang pilih dalam penegakan aturan protokol kesehatan di tengah masyarakat selama PSBB transisi ini.
Oleh karena itu masyarakat merasa apatis sehingga merasa abai dalam masa PSBB transisi ini.
Misalnya saja di dalam masa PSBB transisi ada Pemprov DKI Jakarta yang melakukan penegakan ke beberapa instansi ataupun ke beberapa.
Dari pengusaha ataupun pelaku dari kegiatan.
Namun ada juga pelaku yang tidak ditegakkan.
Oleh karena itu, hal inilah yang membuat masyarakat di DKI Jakarta merasa apatis dengan kondisi PSBB transisi pada saat ini.
Oleh karena itu ketika kemarin ada Maulid Nabi dan juga pernikahan.
Maka kerumunan masyarakat sudah tidak merasa takut apabila akan adanya penegakan hukum.
Jika dibandingkan ataupun misalnya saja penegakan aturan ini dilakukan secara konsisten oleh Pemprov DKI Jakarta.
Sejak PSBB transisi, PSBB hingga PSBB transisi.
Maka masyarakat tentunya akan takut ketika dibuat acara dan juga yang bagaimana yang berpotensi akan menimbulkan kerumunan.
Zat, barusan saja juga Menko Polhukam menyatakan bahwa sebetulnya penegasan terhadap protokol kesehatan ini.
Ada di bawah ranah pemimpin daerah masing-masing begitu.
Dan dengan melihat hal kejadian yang baru saja terjadi begitu beberapa hari yang lalu.
Adanya double standard atau standar ganda.
Yang diterapkan, ada beberapa kerumunan yang dibubarkan, ada kerumunan yang tidak dibubarkan.
Sebetulnya apa sikap Pemprov DKI Jakarta terhadap terjadinya kerumunan itu?
Apakah hanya akan diberikan denda saja kepada ormas tersebut?
Atau juga akan nanti ada penegakan hukum yang menyusul karena sudah ada imbauan dari Menko Polhukam?
Ya, kalau dalam kasus ini, Aldi, dalam kasus kerumunan yang terjadi di Petamburan.
Terkait dengan pernikahan Putri Rizik Sihab dan juga terkait dengan acara Maulid Nabi.
Maka ya hanya denda yang diberikan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan tadi siang ditemui selepas rapat paripurna di DPRD mengatakan
Bahwa denda yang diberikan sebesar 50 juta rupiah adalah denda terberat.
Yang bisa diberikan dalam Peraturan Gubernur DKI Jakarta terkait dengan PSBB transisi.
Dan hal ini sebagai bentuk dari keseriusan dari Pemprov DKI Jakarta dalam menegakkan protokol kesehatan.
Disampaikan oleh Gubernur.
DKI Jakarta Anies Baswedan.
Karena ia mengatakan bahwa penegakan yang dilakukan kepada Rizik Sihab dan juga FPI.
Ini dilakukan hanya kurun waktu selama 1 jam.
Dan selain itu juga perangkat dari Pemprov DKI Jakarta ini sudah melakukan persiapan.
Misalnya saja dari Wali Kota Jakarta Pusat sudah melakukan surat himbauan kepada FPI.
Agar tidak membuat kerumunan ataupun hanya maksimal 30 orang saja di dalam ruang tertutup.
Dan selain itu juga baik dari pihak Dishub maupun Satpol PP ini.
Memberikan membuat spanduk-spanduk himbauan di sekitar acara, misalnya saja spanduk-spanduk untuk.
Untuk mengingatkan masyarakat untuk menggunakan protokol kesehatan dan juga selalu menjaga jarak.
Namun memang hal ini akhirnya kerumunan terjadi dan Pemprov DKI Jakarta menurut Anies Baswedan.
Sudah melakukan keputusan yang tegas, yaitu dengan memberikan sanksi terberat, yaitu 50 juta rupiah.
Dan selain itu juga Anies Baswedan, Aldi juga mengatakan bahwa denda ini masih bersifat progresif.
Jika ada oknum ataupun ada lembaga yang mengulangi kesalahan, maka dendanya ini bisa dapat berlipat.
Misalnya jika FPI melakukan kesalahan yang sama, maka dendanya ke depannya akan menjadi 100 juta rupiah.
Apabila kesalahan ini diulang, maka dendanya akan berlipat jadi 150 juta rupiah.
Artinya dendanya masih bersifat progresif.
Dan juga Aldi, memang ini patut dicermati dari pernyataan dari Gubernur DKI Anies Baswedan.
Karena memang itu adalah fakta bahwa denda 50 juta diberikan. Namun
Itu juga denda.
Itu menjadi juga fakta bahwa memang ada potensi kerumunan yang akan terjadi.
Namun tidak diantisipasi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Jadi meskipun sudah menyebabkan banyak kerumunan, ada potensi penyebaran COVID-19.
Yang meningkat sangat tajam akibat kerumunan, tapi tetap hanya diberikan denda.
Begitu, terima kasih Reza Ramadan, produser lapangan CNN Indonesia.
Melaporkan dari Balai Kota DKI Jakarta.
Sebelumnya juga ada Arya Dita Utama.
Melaporkan dari kawasan Polda Metro Jaya.
Terima kasih rekan-rekan atas informasi Anda.